Kamu tuh lain kali hati-hati dong.
Ini akta kelahiran saya kan?
Frey, dari mana kamu dapat akte kelahiran ini?
Kalau saya itu anak haram.
Papa bisa jelasin semua ini.
Saya nggak mau dengar.
Saya udah nggak percaya lagi sama Papa.
Ini benar. Itu anak haram kan?
Ceroboh amat jadi orang.
Tahu gitu kan akte kelahiran Frey bisa disimpan Pak Gito.
Saya merawat Mas Frey.
Sampai sekarang.
Saya belum pernah.
Nangis.
Sekarang ini. Bahkan ketika Mas Pray diimunisasi pun, Mas Pray tidak pernah menangis. Tapi kenapa?
Kok sekarang? Pak Gito. Pak Gito tahu mama kandung saya tuh orangnya kayak apa sih? Mama kandung Mas.
Frey itu orangnya cantik, baik. Hah, walaupun dia hidup susah, tapi dia selalu tersenyum, tertawa.
Dan kalau dia tertawa, seakan seluruh isi dunia pun ikut tertawa. Kalau dia segitu sempurna,
Dia kok nggak pernah nyari aku?
Apa dia nggak ada hati nurani?
Salah. Justru Mama Mas Frey selalu mencari keberadaan Mas Frey. Bahkan sampai
Sekarang pun dia tetap mencari. Bapak tahu, saya harus ke mana untuk mencari dia?
mama kenapa buang aku
Mama kenapa bohong aku?
masih bayi yang ngebawang aku tahu nggak saat itu aku masih bayi yang ngebawang aku
Dan Mama kenapa sih nyerahin Aqua gitu aja sama Papa?
Dan selama 20 tahun ini,
Mama nggak pernah mau nyari aku.
Bukan gitu, Frey. Mama.
Apa Frey itu sebuah kesalahan buat Mama?
Sampai-sampai Mama nggak mau ngaku aku sebagai anak kandung.
Mama bisa jelasin semuanya ke kamu.
Mama nggak pernah menganggap kamu itu adalah kesalahan.
Kamu tuh adalah sesuatu yang sangat berharga sekali buat Mama.
Waktu itu Mama masih sangat muda, Frey.
Dan Mama belum punya apa-apa.
sedangkan papa ku
Papa kamu tuh gak mungkin menikahi Mama.
Dia sudah menikah dengan wanita lain.
Mama nggak bisa beliin kamu susu, Frey.
Setiap hari kamu menangis kelaparan.
Sedangkan Mama nggak bisa berbuat apa-apa.
Asi mama pun gak bisa keluar.
Semakin hari kondisi kamu semakin buruk.
Dan Mama gak tega.
Tega, Frey, ngeliat kondisi kamu.
Aku akan merawat bayi ini.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu jangan pernah lagi mengganggu keluargaku.

kamu maunya bahagia
kamu tidak dapat melakukannya
kamu tidak akan salah
kau tak maul
Free.
saya tuh ini
Mama tidak punya pilihan lain, Frey.
Mama tetap harus menyetujuinya.
Mama tidak pernah berniat untuk ninggalin kamu sama sekali.
Mama terus mencari kamu, Frey.
Mama cuma ingin kamu itu hidup lebih baik dengan papa kamu.
Mama peluk kamu, Frey.
Saya temukan ini di kamarnya Mas Frey.
Frey udah ambil keputusan.
Frey ingin tinggal di tempat Frey yang seharusnya.
Tolong jangan cari Frey.
Kamu mau kuliah di Australia?
Lagian di sana kan ada Tante Marisa.
Jadi Aurel pengen tinggal sama Tante Marisa.
Kalau memang keinginan kamu seperti itu,
Papa dan Mama.
Udah gak usah sedih kayak gitu.
Walaupun
nggak usah sedikit gitu
Masih bisa ditengokin, ya nggak?
Kok patungnya ada di sini?
Tadi Aurel ke sini, terus ngewarisin patung ini ke aku.
Tapi aku senang bisa dapet patung ini.
kamu tuh lain kelihatan hati hati dong
Kalau aku dipeluk terus sama kamu, aku rela kalau aku mesti jatuh 100 kali.
Kembali lagi ya ke masalah patung ini.
Tadi Aurel ke sini, terus dia bilang sama aku, dia mau ke Australia.
Makanya patung ini buat aku. Aurel mau pergi. Neo! Tuh kan, Neo selalu aja kayak gitu.
Pernah bisa cinta sama aku. Padahal aku tuh cinta banget sama Neo.